Kita bergeser ke informasi lain, memanfaatkan waktu liburan bisa dilakukan dengan mengunjungi objek wisata.
Salah satunya Pantai Sendang Sikucing di Kecamatan Rowosari, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Meskipun ancaman abrasi dan juga rob serta angin kencang, objek wisata ini masih digemari pengunjung.
Hal ini terbukti dengan tingkat kunjungan ke objek wisata masih tinggi.
Beginilah suasana pantai Sendang Sikucing yang berada di Kecamatan Rowosari, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Wisatawan yang datang ke pantai ini kebanyakan berasal dari daerah sekitar Kabupaten Kendal, Batang, dan Semarang.
Para pengunjung dapat menikmati pantai yang bersih.
Ada yang sekedar duduk-duduk untuk menikmati keindahan, ada juga yang memanfaatkan deburan ombak untuk bermain air.
Khusus untuk anak-anak juga dapat berenang di bibir pantai dengan pengawasan petugas.
Sejumlah pengunjung mengaku sengaja datang untuk bermain air karena ombak di lokasi ini cukup tenang sehingga tidak berbahaya.
Ya, suasana rekreasinya, terus juga airnya laut yang tenang, tapi bisa dijamah sampai ke tengah.
Ya punya dengan ombak-ombak laut di sinilah, Mas. Ini apa?
Pantai ini rekomendasi nggak sih buat liburan nih, Bu?
Ya merekomendasi juga ini.
Karena untuk anak-anak kecil pun juga nggak terlalu bahaya sih, Mas, dengan ombak-ombaknya segini.
Meskipun ancaman abrasi dan rop serta angin kencang kerap terjadi,
Objek wisata Pantai Sendang Sikucing.
Masih digemari pengunjung.
Menurut pengelola, tingkat kunjungan ke objek wisata masih cukup tinggi terutama saat akhir pekan.
Dampak yang terjadi akibat abrasi adalah penyempitan pantai.
Namun hal itu tidak menyurutkan semangat pengelola untuk giat mencapai target pengunjung.
Agar memenuhi pendapatan asli daerah Kabupaten Kendal.
Fasilitas hanya gazebo ya, gazebo, terus kemudian ada menara juga.
Kita memang mengandalkan.
Pantai alamiah.
Kita alami kemudian hanya kebersihan. Kebersihan.
Karena kita juga dikelola oleh Pemda.
Sehingga untuk fasilitas kan juga satu tahun sekali kan mesti ada penambahan untuk fasilitas.
Sementara itu, data dari pemerintah daerah terutama Dinas Kelautan dan Perikanan Kabupaten Kendal.
Sepertiga garis pantai di wilayahnya sudah terdampak abrasi akibat terjangan ombak laut.
Kabupaten Kendal sendiri memiliki garis pantai yang cukup panjang.
Yakni 42.
Untuk mengantisipasi abrasi, pemerintah setempat sudah membuat sabuk pantai.
Yaitu penanaman pohon mangrove.
Saat ini ada tiga lokasi yang sudah memiliki sabut pantai.
Salah satu di antaranya adalah Sendang Si Kucing.
Eko Ardi, Kendal, Jawa Tengah.